Mobilnya mau dinaikin. Kalau dorong terus ngap. Kita masuk aja.
Panik nih. Iya.
Gue udah tahu, ini mau nyari.
Tunggulah, aku ikut.
Ini ya.
Si maling melompat ke sini.
Suara motornya itu, Ngeng.
oh tak ketahuan
Ketahuan.
Motor udah pergi.
Oh, bener juga nih.
Oh, pantas kagak gerak tadi, Tam.
Ndak bisa mundur.
Ini didorong jadi.
Praktis.
Hebat banget ya.
Tidak, biasa saja.
Rambutnya bisa tahu.
Yang penting itu sekarang angkotnya di mana?
Itu yang penting.
Bini aneh sama aneh.
Gua bantuin gak lu?
Nunggu Rudy kan?
Rudi nggak masuk.
Yaudah deh.
Nah, itu angkot Bang Rudi.
Udah, saya pindah aja.
Penumpangnya ikut aku lagi.
Nggak apa-apa, Rud.
Kenapa cuma sampai sini?
Kalau dorong terus.
Kita masuk aja.
Gue pengen nanya, Gue pengen nanya nih. Gimana ceritanya?
Emang tuh Malik sendiri?
Gue juga tahu.
Kalau 11 orang.
Nah, kalau ini sok tau lo.
Dari mana lu tahu?
Kan bisa saja lewat jonggol.
Kalau lewat jonggol.
Kalau di tol A.
Eh, tahu nggak Rambo?
Ini kita cuma buang-buang waktu nih.
Sejam ada kali kita buang nih.
Mesti kan kita cari angkot.
Encang gua juga.
Gua bisa menelusuri jejak ban.
Gue mulai percaya nih, Mel.
Kayaknya dia tahu nih caranya nih. Iya, Mil.
Sepertinya dia itu keturunan.
Suku pencari jejak.
Orang-orang yang memang punya keahlian.
Biasanya penciumannya tajam.
Dan biasanya juga.
Ikutin gua.
Kan kita ngikutin ente.
Oh, jadi suami kamu nggak pulang, Mil?
Neng ke sana ya.